Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet.
Tidak bisa berpikir lagi.
Lebih baik sekarang pangeran pulang dulu.
Untuk menenangkan pikiran.
Akan memberi jalan yang terbaik buat pangeran.
Justru itu, aku bingung, Bara.
Kok kita mencari Farida sampai ngeblangsak ke sini?
Kamu dengar sendiri kan?
Farida dibawa siluman ke Gunung Sumbing.
Sudahlah, Sir. Ikuti saja.
Sampai matahari terbenam.
Nanti akan aku kasih tahu.
Ada tamu tak diundang yang datang, Bara.
Kalian manusia memang suka lancang.
Heh, hutan ini tempat bebas.
Jadi siapa pun boleh ke sini.
Kalian sengaja menghantar nyawa.
Mau coba ilmuku yang lain?
Pendekar Basir yang sakti ini berhasil menghadapinya.
Satu lagi, lihat Bara.
Kali ini aku sakit.
Guru, tunggu Guru.
Apa yang telah terjadi?
Mak Lampir dan kawan-kawannya menyerang.
mak lampir kemana
Bayau tidak ada di istana.
Ke mana wanita keparat itu pergi?
Kita kembali dulu, Lampir.
Di istanaku, kau bisa melihat di mana Wak Bayo berada.
Mereka merusak istana.
Mak Lampir ke
Paret.
Tunggu pembalasanku, Mak Lampir.
Matak Aji Kaca Benggala.
Rep sirep si Raja Dedemit parewanganku.
Di mana keberadaan Farida?
Aku tidak bisa melihat Farida sama sekali.
Ilmu apa yang digunakan?
Untuk melindungi Farida.
Aku tidak tahu.
Apa dia punya simpanan?
Wak Bayau tidak mungkin bisa menembus pasu benggalaku.
Ini pasti ada yang membantunya.
Kita harus bisa membekuk orangnya.
Kau tidak akan bisa menemukan Farida.
Apa-apa, Bara.
Kota apa itu, Bara?
Sepi sekali, Bara.
Nggak ada penghuninya. Bara, ada orang.
Lalu dia ada di mana?
Maaf, Pangeran, saya juga tidak tahu.
Kenapa Panglima tidak menggunakan ilmu sidik Paninggal?
Untuk melacak keberadaan Farida.
Tujuh kali saya sudah mencoba.
Tapi tetap saja tidak berhasil.
Hanya warna putihlah yang keluar.
Aku tidak bisa berpikir lagi.
Lebih baik sekarang pangeran pulang dulu.
Untuk menenangkan pikiran.
Akan memberi jalan yang terbaik buat pangeran.
Kalau kau ingin mati. Enggak, aku udah bicara. Enggak, aku cuma mau ngomong. Anginnya kencang sekali, Bara. Aduh. Terima kasih, Panglima.
Kakek-kakek kebakaran jenggot. Melihat.
Aku sudah menghancurkan istana.
Tekad saya sudah bulat untuk berperang.
Perempuan setan itu?
Kisanak bertiga.
Sudah sering saya bantu.
Bila mana sedang menghadapi masalah.
Yang meminta bantuan kepada kalian semua.
Saya juga siap membantu Nyai kapan saja.
Iya, saya juga siap.
Ini merupakan jihad fisabilillah.
Memerangi setan seperti Malampir.
Terima kasih atas bantuan Kisanak semua.
Saya yakin kita bisa menghancurkan.
Mak Lampir si manusia setan itu.
Yang selalu saja membuat malapetaka di bumi ini.
Kapan kami harus bertindak?
Tunggu, nanti saya beritahu.
Sebab sekarang saya sedang mencari pemuda.
Yang paling ditakuti oleh Mak Lampir.
Dia mau mencari Sembara.
Dia tahu kelemahanku.
Wak Bayau mengumpulkan orang-orang sakti.
Para dukun-dukun aliran putih.
Untuk menghadapi aku.
Kau takut menghadapi mereka.
Mak Lampir tidak pernah takut pada siapa pun.
Lalu kenapa kau begitu peduli dengan mereka?
Kekuatan musuhku jadi berlipat ganda.
Dukun-dukun aliran putih.
Itu bukan orang sembarangan.
Wak Bayong meminta bantuan pada Sembara.
Seperti itu yang harus dipikir.
Bukan berarti takut.
Kita juga bisa berbuat yang sama.
Kita minta bantuan.
Pada Raja Iblis.
Dia bisa menggerakkan tentara siluman.
Raja Iblis pernah menghadapi Wak Bayau. Dia pasti senang membantuku. Dan aku.
Aku akan menggerakkan seluruh.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.